Di gang dangdut ini.
Tidak ada yang peduli pada bulan.
Suci Ramadan ya Allah.
Sama si Ipan berantem.
Sama si Ella terus berantem.
Mataharinya terbit dari barat.
Kiamatnya jadi dong.
Kita harus cari akal.
kita cari akal
Alat-alat.
Biar nanti kita siap menghadapi kiamat.
Ini anak ke mana sih ya?
Cepi di sini, teman-teman.
Mana kagak pakai baju lagi.
Lagi persiapan kiamat, Tante Ma.
Persiapan kiamat, sok tau lu.
Anak baru keluar kemarin juga.
Tahu-tahuan kiamat lagi.
Lu tahu kiamat dari mana?
Kiamat, Tante Mak.
Yaudah, sekarang kita cari lagi yuk.
Wah, kamu hebat juga, Cok.
Ini buat persiapan.
Kalau air lautnya tumpah,
Kita naik ke sini.
Kan kita jadi selamat.
Oh, gitu.
Ini nih yang namanya kebersihan sebagian daripada iman.
Makanya kita kudu bersih.
Tapi seharian kita ngepel mulu.
Kok ngaji mah enak nyuruh doang.
Pak Gino kenapa sih?
Udah.
Betah banget sini lo.
Ntar ketahuan kau ngaji.
Itu urusan belakangan.
Gue tanya, lu mau kagak?
Masya Allah, ini bapak-bapak bader-bader emang.
Suruh ngebersihin masjid.
Malah pada kabur.
Padahal dapat pahala itu.
Dasar pada bader semua.
Akhlak masih bejat ditinggalin pesantren.
Kurang ajar tuh anak.
Bisa terbang lu kagak bisa turun.
Kualat lu, kualat lu, pesantren lu tinggalin.
Kong Haji, saya balik aja nggak kuat sini, Kong Haji.
Pesantren kilatnya sadis banget.
Ahlak lu lebih sadis.
Gua tarik nih.
Gue gak pengen mati, jangan.
Gua mau mati. Jangan.
Dar!
Suruh ngaji malah tidur.
Jangan dipukul, jangan dipukul.
Berhenti, berhenti, berhenti.
Ngapain lu teriak-teriak, ha? Ngapain lu teriak-teriak?
Begini, kok nggak.
Tadi mimpi.
Udah.
Gua ngerti. Apa yang lu lihat itu peringatan dari Allah.
Makanya lu berdua kudu tobat.
Cepi, dah lu ngapain?
Itu bawa perahu sama payung buat apaan itu?
Iya, udah kayak mau pawai lu.
Ini perahu buat laut ya tumpah Kong Haji.
Terus ini payung nanti buat nahan meteor.
Kata Kong Haji bentar lagi kiamat.
Cepi aja percaya sama kiamat.
Lu bulan puasa berantem mulu.
Percaya sama kiamat. Ya? Kong, beneran? Kong. Mak. Kong.
Emang benar mau ada kiamat?
Lantas kiamatnya kapan ya datangnya?
Ini kebenaran lu pada kumpul semuanya.
Lihat tuh si Cepi sama si Ajo.
Dia takut sama kiamat.
Berantem sono, berantem sini.
Harusnya adanya bulan Ramadan harus banyak ibadah.
Ngerti lu? Hah?
Tapi kan kita semua udah ibadah kok.
Itu namanya mikirin diri sendiri.
Coba dong mikir buat akhirat.
Datang bulan Ramadan, ibadah yang banyak.
Kita banyak tobat sama Allah.
Insya Allah, Allah mengampuni.
Terus terang atas nama seluruh.
Warga Gang Dangdut.
Mengucapkan selamat menunaikan ibadah.